Warga Desa Batursari, Mranggen, Demak, Jawa Tengah.
Dikejutkan dengan jalan cor yang semula mulus.
Tiba-tiba terangkat setinggi hampir 30 cm dari permukaan.
Menurut warga, peristiwa di jalan menuju Semarang itu terjadi pada hari Minggu.
Sebelum jalan terangkat, warga mendengar suara ledakan dari dalam tanah.
Awalnya meledak, kayak meledak gitu.
Dus ada suaranya.
Ada suaranya itu.
Itu kondisi hujan atau gimana?
Masih terang sebelum hujan.
Ada kejadian aneh ini ya.
Tahu-tahu jalan yang biasanya mulus.
Tiba-tiba muncul kayak meledak sehingga membentuk gunungan.
Kalau ada kendaraan yang agak kenceng.
Kebetulan lewat pasti nanti mumbul.
Menurut RT setempat,
Jalanan yang dibangun sekitar tahun 2010 itu.
Sebelumnya tidak menampakkan.
Kerusakan serta tidak terdapat saluran air di bawah jalan.
Untuk sementara warga memberi tanda pohon pisang dan kayu.
Agar tidak jatuh korban.
Warga sudah melaporkan kondisi ini.
Dan berharap bisa segera mendapat perhatian pemerintah setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.